Telkom juga mendapat restu dari para pemegang saham independen untuk meneruskan proses pemisahan segmen usaha atau spin-off IndiHome.
PT Telkom Indonesia Persero Tbk melaksanakan Rapat Umum Pemegang Saham Tahunan atau RUPST tahun buku 2022 Selasa 30 Mei 2023 siang.
Dividen sebesar Rp167,6 per lembar itu akan dibayarkan selambat-lambatnya pada tanggal 5 Juli 2024.
Dalam RUPST ini juga disetujui pemisahan segmen usaha atau spin-off IndiHome ke Telkomsel oleh mayoritas pemegang saham independen PT Telkom Indonesia Tbk.
Merger antara IndiHome dan Telkomsel sebagai pemimpin pasar bisnis broadband merupakan implementasi dari Fixed Mobile Convergence atau FMC.
Dan bagian dari strategi transformasi perusahaan yang bertujuan untuk memudahkan masyarakat dalam mengakses berbagai layanan digital.
Inisiatif ini kita lakukan adalah.
Kita bisa lihat dari berbagai sisi. Pertama, kalau dari sisi masyarakat tentunya kita ingin memberikan pelayanan yang lebih bagus lagi.
Penetrasi home broadband yang bisa lebih cepat lagi dan juga banyaknya pilihan.
Nantinya akan ada satu pilihan yang nantinya akan ada, masih belum tentu di Dewan adalah ya udah sekarang beli paket yang memang unbreakable WiFi gitu ya.
Jadi akan lebih apa namanya, lebih andal gitu.
Tanpa takut ada hangus dan sebagainya lah gitu.
Susunan baru Dewan Komisaris dan Dewan Direksi juga turut disetujui dalam RUPST tersebut.
Mantan Menristek dan Kepala BRIN Bambang Permadi Sumantri Brojonegoro ditunjuk menjadi Komisaris Utama Telkom Indonesia.
Sedangkan pada susunan Dewan Direksi terdapat satu jabatan baru, yaitu Direktur Group Business Development.
Mantan Direktur Utama PT Bio Farma, Honesti Basyir, ditunjuk untuk mengisi jabatan tersebut.
Memang kita sebaiknya memiliki satu direktur gitu yang memang fokus mengelola itu.
Untuk memastikan bahwa growth engine yang kita bangun ini segera dapat terrealisir dan nantinya menjadi new revenue source dari Telkom beberapa waktu ke depan.
Jadi kalau secara singkat kira-kira begitu.
Nah, dengan demikian diharapkan nanti Telkom itu secara berkelanjutan akan memiliki sumber-sumber pertumbuhan baru ke depannya. Jadi mungkin singkatnya seperti itu. Sebagai catatan, sepanjang tahun 2022, PT Telkom Indonesia Persero.